Ponsel saat ini menjadi salah satu objek yang diincar para pelaku kejahatan.
Maksudnya di tahun itu lu emang udah kasih tau kabar ke temen temen merpati gak sih?
Berarti kalau ke UPH nggak lewat Islamic ya?
Jadi kalau aplikasi itu, aplikasi mobile apa pun sebenarnya memang bisa menyedot data.
Induk holding farmasi BUMN PT Bio Farma menargetkan produksi 120 juta dosis vaksin COVID-19 Indovac pada tahun 2023 mendatang.
Jadi memang udah lama, udah dari kemarin-kemarin tuh pengennya ke sini terus.
Dan kalau ditambah serundeng ini, makin pedas lagi rasanya.
Bagaimana Anda ingin posyandu Anda itu bisa menjadi seperti apa.
Balai adat yang berada di pulau ini menjadi salah satu destinasi wisata budaya Melayu di Kepulauan Riau.
Jadi seharusnya tuh prosedurnya tuh nggak bisa kayak gitu.
Ya kan selalu Pak Prabowo katakan satu kawan terlalu sedikit, satu musuh terlalu banyak.
Partai pemerintah banyak di sana.
Yaitu untuk menentukan agar tidak adanya kejadian atau untuk mengelos lah.
Apalagi lempar granat juga begitu.
Untuk memberikan semangat begitu ya kepada karyawan dan secara.
Jadi ya sudah, mau nggak mau tidak bisa dipakai lagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Organisasi posko ini perlu dibentuk dengan struktur yang sederhana.